Di Sulawesi Selatan, seorang guru yang mencubit muridnya harus berurusan dengan hukum.
Korban yang bersaksi di pengadilan pada awal Juni lalu mengaku
Selain dicubit, ia juga pernah dipukul dan diejek oleh terdakwa.
Namun terdakwa membantah pernyataan tersebut.
Kalau kita lihat memang sidang pada awal Juni 2016 yang lalu.
Korban mengaku dicubit dan dipukul oleh terdakwa.
Sementara itu teman korban mengaku hanya melihat kejadian itu dari balik kaca jendela ruangannya.
Kasus ini sebetulnya terjadi sejak lama pada Agustus 2015 silam.
Kejadiannya berawal ketika dua orang siswa saling kejar-kejaran.
Saat disuruh melaksanakan sholat duha, kedua siswa menolak.
Sang guru pun langsung mencubit siswa itu karena orang tua siswa tidak terima perlakuan itu.
Dan sang guru langsung dilaporkan ke pihak berwajib.